Jelang arus mudik Lebaran, sejumlah terminal bus di Kota Bandung mulai melakukan berbagai persiapan.
Perbaikan fasilitas dan penambahan armada menjadi fokus utama dalam persiapan mudik 2022.
Menghadapi arus mudik tahun ini, Terminal Cicaheum akan menyiapkan armada 108 unit bus antar provinsi.
Dan 43 bus dalam provinsi, serta 30 bus cadangan.
Beberapa fasilitas penunjang di Terminal Cicaheum pun turut dibenahi.
Sarana dan prasarana tetap kita untuk pas H-7 nanti ada penambahan untuk ruang tunggu.
Karena kita semua lihat ruang tunggu di Terminal Cicaheum sangat kurang memadai.
Tapi kita maksimalkan yang ada nanti ditambah di dalam.
Yang mencatat 40.057 orang pemudik.
Hal ini karena banyak orang yang beralih ke moda transportasi lain.

Banyaknya program mudik gratis ke trayek yang menjadi tujuan bus di Cicaheum.
Terminal ini melayani trayek bus ke daerah timur Kota Bandung.
Seperti Tasikmalaya atau Garut.
Serta angkutan kendaraan antar provinsi jurusan Yogyakarta, Jawa Tengah atau Jawa Timur.
Sejumlah kota yang dilayani Terminal Cicaheum juga banyak dilayani moda transportasi lain dari Bandung.
Seperti kereta api.
Hal sebaliknya terjadi di Terminal Leuwipanjang.
Terminal Leuwi Panjang melayani trayek ke daerah barat Kota Bandung.
Seperti Sukabumi, Bogor, hingga Merak.
Rute-rute ini tidak dilayani kereta api langsung dari Bandung.
Selain itu, program mudik gratis pun jarang ada yang mengakomodasi trayek-trayek.
Di Terminal Tipe A Kota Bandung ini.
Total, disiapkan 727 armada bus.
Dan tersedia juga fasilitas lainnya.
Nah, fasilitas-fasilitas itulah yang udah dilihatkan.
Tiga dimensi kita punya, mural, taman baca yang ada lihat tuh di samping.
Nah, ini yang di belakang ada itu live musik. Kita punya apa itu burung.
Dan kita punya hidroponik, dan mungkin dilihat di belakang juga ada taman buah-buahan kita.
Ini semuanya pada dasarnya untuk memberi kenyamanan atau memanjakan.
Pengguna jasa terminal.
Para penumpang mengaku cukup puas dengan fasilitas yang ada di terminal.
Namun, beberapa perbaikan tetap diharapkan oleh para penumpang.
Kalau bilang memadai sih emang belum cukup memadai lah.
Masih perlu dibenahi kayak kebersihannya gitu.
Kayak ya mungkin yang lain-lainnya lah gitu lah.
Selain menambah fasilitas.

Pengamanan di terminal juga akan ditingkatkan.
Akan ada personil gabungan dari kepolisian, TNI, dan Dinas Kesehatan.
Yang bersiaga mulai dari H-7 hingga H+7 Lebaran.